Maaf nih Ustazah ganggu, ada yang mau Ustazah tanyain penting. Apa Ustazah? Apa Ustazah? Kalian ngelihat kakek
Arif nggak? Iya, Neng, ini kakek Arif kesian banget, belum makan, mana udah siang banget.
Positi, kalau Butet tadi lihat kakek Arif itu jalan sama si Terio Bemo, yaitu Sobri, Indra dan si Lukman.
Yang bener. Iya. Kakek Arief pergi sama trio bemo nih. Firasat saya nggak enak nih positif nih. Ya.
Pasrikiti. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Pasrikiti, tunggu dulu dong. Kita mau keluar boleh nggak? Iya.
Kok nggak bisa besar kita bentar aja? Eh, Sobri, kamu itu kan sering hilang.
Nanti ngerepotin semua orang.
Ya, Pasrikiti bentar aja. Ya. Udah kata bilang nggak bisa, nggak bisa. Ah, saya tahu.
Kok pakai bisik-bisik? Nggak tahu nih bocah-bocah kayak. Yaudah, kalian boleh keluar kalau bisa jawab pertanyaan.
Saya tebakan saya. Oke, siapa? Ada kereta listrik jalan dari timur ke barat, sedangkan anginnya.
Dari utara ke selatan. Pertanyaannya, ke manakah asapnya? Asapnya ke arah.
Saya tahu. Mana? Ya pasti selatan.
Karena dari utara, ya kan? Bisa.
Ke stasiun. Ya, karena kalau kita mau naik kereta pasti kita ke stasiun dulu, ya kan? Benar banget tuh.
Jauh, udah dah bilang aja nggak bisa jawab.
Yang tidak ada asapnya itu ya adalah kereta listrik. Hah? Kok?
Kereta listrik kan tidak berasap, iya kan?
Itu mah tebak-tebakan waktu zaman kaki masih kecil. Ya, kakek bagaimana sih? Kan saya ngasih tebak-tebakan.
Udah dijawab, jawabannya bener lagi, ya kan? Iya, ya udah dah kalau gitu dah. Tapi ingat ya.
Jangan lama-lama. Oke. Hati-hati.
Yuk, Kek, yuk, Kek.
Bisa aja nanya bocah kakek yang jawab.
Kenapa Om Lamun? Yo.
Om teringat.
Arief, dulu om seperti ini.
Kakek Arief juga yang bantu Om.
Dan dia juga yang mengobati Om.
Yaudah, ayo kita lanjut yuk.
Yuk, yuk, yuk.
Tun, tun, tun, tun.
Oke, Kak, bosen.
Aku yang jaga dari belakang, Sun.
Mau ke mana? Kita itu akan pergi ke tempat yang paling spesial.
Dikunjungin sama kakek deh. Sering. Oh iya. Iya. Supir, supir, cepetan, cepetan. Aduh, Lukman gak sabar ini. Aduh, aduh, aduh, aduh.
Bang. Tunggu, tunggu, tunggu. Ada angkot, ada angkot. Aduh, abang, kenapa sih rem mendadak? Hah? Maaf, Dek. Saya tadi nggak lihat ada tanggul.
Abang, polisinya lagi tidur, eh malah dilindes, malah ditabrak. Kan kesian.
Ah, bener banget tuh. Nunduk, nunduk semuanya. Awas. Ada apa? Ada apa? Ada bom. Ah, mana bom? Mana?
Itu bukannya Sobri? Eh, Sun, Papa Satria, Satria tungguin. Udah, boleh.
Ini ada apa sih kok kakek disuruh nunduk segala? Hah?
Ada apa? Nggak tahu nih Sobri nih. Gak ada apa-apa kok, Kek. Tadi itu cuman ada burung.
Pengen masuk ke dalam angkot, makanya saya suruh nunduk, takutnya burungnya matok masuk.
Lagi ke dalam. Ya enggak, Brahman? Iya. Kamu ini pada ngagetin kakek aja.
Nanti ketahuan Haikal sama Sun, nanti mereka yang mau bawa kakek Arif. Dan aku nggak jadi dapat imbalan deh.
Nah, jadi nanti bagian Incis Lia, jadi nanti kalian tangkap ya.
Maaf nih Ustazah ganggu, ada yang mau Ustazah tanyain penting. Apa Ustazah? Apa Ustazah?
Kalian ngelihat kakek Arif nggak? Iya, Neng, ini kakek Arif kesian.
Banget belum makan, mana udah siang banget.
Kalau Butet tadi lihat kakek Arif itu jalan sama si Terio Bemo, yaitu Sobri, Indra dan
Si Lukman. Ah, yang bener. Iya. Kakek Arief pergi sama trio bemo nih, firasat saya nggak enak nih.
Positi nih. Perasaan saya nggak enak nih. Sebentar ya anak-anak ya. Assalamualaikum.
Sekarang bagian Incis lihat, tunggu ya.
Semuanya siap-siap ya. Sekarang bagian Inces Lia yang servis. 1, 2, 3.
Alhamdulillah, untungnya selamat. Makasih ya yang Sama-sama, Siti.
Aduh, Mister, bolanya jadi nyangkut deh.
Mister, boleh minta tolong nggak ambilin bolanya?
Ya, maaf, maaf. Sebentar aja ya.
Semua tutup hidungnya ya.
Satu, dua.

Sama-sama.
Akhirnya Papa mau juga jemput kakek.
Aku seneng banget.
Iya, Satria.
Papa sadar kalau papa salah.
Kalau gitu kita langsung ke masjid yuk.
Lola ngapain ngelamun di situ?
Nanti kesurupan loh.
Sun, tadi aku kayaknya ngeliat Sobri deh di angkot.
Jangan mikirin si Sobri dulu, Kal.
Yang penting kita orang bikin kakek Arif dulu.
Rumah kakek itu di mana sih, kek?
Kakek masih ingat nggak?
Kok kamu nanyain alamat kakek sih?
Kan ini kita mau jalan-jalan.
Siapa tahu kita lewat rumah kakek.
Kelewatan terus kita mundur lagi.
Terus kita mampir dari ke rumah kakek.
Minum-minum, makan-makan ya enggak, kakek?
Mampir gitu, ya nggak, Ndra?
Biar kalian mampir minum-minum gitu.
Ada es teh manis, es jeruk, widih.
Sekalian nganter kakek pulang.
Itu mana sungguh.
Kamu gimana sih?
Kan jadi ketahuan.
Oh, jadi itu niat kalian.
Pokoknya kakek nggak mau pulang kalau nggak dijemput.
Udah, kalau gitu kakek mau turun aja.
Bang Bir, Bir, Bir, Bir, Bir. Berhenti nggak? Ayo. Jangan, jangan.
Kek, awas, kek. Aduh. Kek, kek, kek. Aduh, ya Allah, kek, nanti nabrak. Kalau nabrak. Ada. Berhenti. Iya.
Ayo.
ke awas kek